Inilah foto enam siswi berkerudung yang berpose angkat senjata laras panjang sembari mengenakan rompi anti peluru yang viral di media sosial sejak sepekan terakhir.
Belakangan diketahui foto itu merupakan saat kegiatan masa pengenalan lingkungan sekolah Madrasah Aliyah di Pondok Pesantren Tanfidz Baitul Quran Al-Jahra di Desa Tawang Anom, Kecamatan Panekan, Kabupaten Magetan, Jawa Timur.
Dalam unggahan dua foto yang beredar di laman Instagram, muncul beragam komentar dari warganet yang merasa resah lantaran khawatir anak-anak di sekolah itu diajarkan pendidikan militer yang nantinya hanya akan menanamkan kekerasan dan radikalisme.
Menyikapi hal itu, pihak sekolah memberikan klarifikasi.
Isgianto, Ketua Harian Pondok Pesantren Tanfidz Baitul Quran Al-Zahra Magetan membenarkan foto itu benar berada di ponpesnya.
Ditambahkan foto itu
Bagian dari promosi kegiatan ekstrakurikuler baru dalam giat masa pengenalan lingkungan sekolah.
Sesuai rencana, ekstrakurikuler airsoft untuk pelajar itu diberikan kepada siswa-siswi Madrasah Aliyah Al-Jahra di tahun ajaran baru.
Sebenarnya foto itu adalah eksibisi ya dalam rangka menyambut tahun ajaran baru di 2000.
Itu memang di Al Jahro ini pengen mengadakan kegiatan yang sifatnya ya.
Ada sesuatu yang barulah yang dapat diakses oleh anak-anak.
Salah satunya kita ada eksibisi airsoft gun yang itu insya Allah juga secara legal formal setelah kita pelajari itu ya memang menjadi sesuatu yang legal.
Ya, memang terkait dengan praktiknya, dengan dinamika yang ada, yang berkembang di dalam masyarakat ini, ya mungkin nanti akan kita kaji ulang terkait.
Pihak sekolah pun meminta maaf atas foto yang beredar menjadi viral hingga membuat resah masyarakat.
Pihaknya juga akan berkoordinasi dengan kepolisian dan Kementerian Agama yang menaungi Ponpes untuk menyatakan sikap membatalkan rencana ekstrakurikuler itu. Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.